Beralih ke dalam negeri, di tahun 2019, Persija Jakarta akan berlatih di lapangan sepak bola TNI AU.
Pancoran setidaknya satu kali dalam satu bulan untuk lebih mendekatkan diri pada Jakmania, supporter setianya.
Di lapangan yang baru selesai dibuat ini, rumput yang digunakan adalah rumput sintetis dan memiliki fasilitas pendukung yang cukup lengkap.
Mulai dibangun pada September tahun 2018, lapangan sepak bola TNI AU Pancoran ini dilengkapi dengan dua lapangan sepak bola.
Dan satu tribun penonton berkapasitas 1.000 orang.
Satu lapangan memiliki ukuran standar internasional 74 meter x 106 meter.
Sementara satu lapangan lagi berukuran 58 meter x 94 meter yang digunakan sebagai lapangan sepak bola mini.
Dan pada tanggal 7 Januari lalu, klub Persija Jakarta untuk pertama kalinya berlatih di lapangan ini.
Latihan yang ditonton langsung oleh sekitar 1.000 lebih pendukung tim Macan Kemayoran.
Karena ada dua lapangan, salah satunya bisa dipergunakan oleh Persija pada saat momen-momen tertentu untuk bertemu dengan supporter.
Jadi bukan latihan tiap hari, karena tiap hari kan tidak mungkin.
Di Indonesia hampir 99%, 100% lapangannya kan pakai.
Jadi mereka tetap, Persija tetap mempergunakan latihan di Halim.
Hanya untuk waktu-waktu tertentu mereka latihan di artificial bertemu dengan fans mereka yaitu Jakmania.
Jadi bertemunya tidak hanya sekedar di lapangan pertandingan, tapi bisa pada saat latihan.
Selama ini, tim juara Liga 1 tahun 2018 ini memang berlatih di lapangan sepak bola Halim.
Yang merupakan fasilitas militer hingga tidak sembarang orang diizinkan masuk.
Satu kali dalam sebulan, Persija berencana akan berlatih menggunakan fasilitas lapangan sepak bola TNI AU Pancoran.
Pemilihan penggunaan rumput sintetis di lapangan ini juga bukan tanpa alasan.
Mengapa saya kasih, mengapa kita bangun artificial?
Karena artificial satu, perawatannya kalau dibilang lebih mudah dari rumput biasa.
Mereka juga butuh penyiraman, mereka juga butuh penyisiran, pengisian pasir, pengisian granul, karet.
Saya pikir hampir sama.
Bedanya kalau di artificial itu hampir bisa dipergunakan 99%.
Hujan pun bisa dipergunakan.
Bayangin kalau yang rumput asli hujan dipergunakan, besok udah hancur, tidak bisa lagi.
Awal Februari tahun 2019 dijadwalkan pembangunan lapangan dan seluruh fasilitas pendukungnya.
Seperti loker untuk pemain, toko souvenir hingga ruang fitness akan selesai 100%.
Dan tak hanya Persija, masyarakat umum juga dapat menggunakan lapangan ini tentunya dengan membayar uang.
Sewa dan memenuhi syarat yang akan ditentukan oleh pengelola lapangan.